Curah hujan tinggi di Jakarta diprediksi mulai terjadi pada akhir Januari hingga pertengahan Februari mendatang.
Sampai saat ini, ketinggian air di Bendung Katulampa masih dalam keadaan normal, yakni 80 cm per detik.
Bendung Katulampa sendiri merupakan salah satu acuan untuk mengetahui ancaman banjir di musim penghujan, terutama bagi warga ibu kota.
Setiap ada kenaikan tema ataupun perubahan tema, kita kan ada CCTV termonitor apakah di sini sampai siaga 4, 3, 2 sampai 1.
Terus kita monitor dan BMKG tiap minggu itu ada perubahan untuk ramalan BMG daerah-daerah mana.
Notabene di kawasan puncak ini ada 13 anak sungai. Apabila hujan merata seperti tahun-tahun kemarin, itu kita udah waspada dan siaga.
Kita ada radio komunikasi dengan teman-teman radio komunikasi di kabupaten sampai kota sampai Depok, Jakarta.
Kita ada komunikasi di mana di puncak hujan, daerah mana yang di alir sungai hujan atau tidaknya, yang nanti masuk ke Ciliwung, kita udah taki-taki seperti itu.
Daerah resapan air yang kurang menjadi faktor utama penyebab banjir Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau yang biasa disapa Ahok ini pun kembali melanjutkan pembangunan sodetan Sungai Ciliwung di sejumlah area untuk mengantisipasi banjir.
Namun selama ini, pembangunan sodetan Sungai Ciliwung tersendat lantaran banyak warga yang bermukim di bantaran kali.
Ahok pun memerintahkan warga untuk pindah ke rumah susun sewa yang telah disiapkan pemerintah.
Salah satunya adalah Asep. Pria yang telah mendiami kawasan Bukit Duri selama lebih dari satu dekade ini terpaksa pindah ke dalam rusun di kawasan Cipinang Besar Selatan.
Kalau bakat nyaman enak tuh enak.
Ke sana. Kita kembali ke.
Mau cuma hanya cuman terbentuknya banjir.
Karena kan fasilitas dekat ya, sekolah juga dekat, mau ke pasar dekat, ya kan.
Tidak yang jauh.
Mau ke terminal juga deket.
Pasar Jatinegara tinggal nyebrang perahu, cuman itu doang.
Meski diyakini bebas banjir, peralihan gaya hidup warga bantaran kali ke pemukiman bersusun tidak mudah.
Seperti yang dirasakan oleh Safitriani.
Ibu beranak empat ini memiliki usaha jualan gorengan saat masih bermukim di bantaran kali.
Di kawasan Kampung Pulo.
Kalau di sini saya dagang terlihat dari atas sampai ke bawah.
Sedih kan gitu kan.
Pendapatan saya jauh daripada di pulau.
Biarpun banjir-banjir gitu kan, saya senang gitu loh.
Sejauh ini, pemerintah Kota Jakarta berupaya memaksimalkan peran kanal banjir di wilayah barat dan timur.
Terusan ini memotong aliran sungai dan saluran di Jakarta agar tidak menggenangi wilayah ibu kota.